Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya dan Polresta Kabupaten Bekasi.
Beberapa kali menangkap sejumlah orang yang diduga terlibat sindikat jual beli ginjal internasional.
Beberapa waktu lalu Ditreskrimum Polda Metro Jaya dan Polresta Kabupaten Bekasi.
Menangkap pria berinisial LFR di sebuah apartemen di Surabaya, Jawa Timur.
Karena diduga terlibat penjualan organ ginjal jaringan internasional Indonesia Kamboja.
Bukan hanya di Surabaya, di Jakarta, tim Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Yang dipimpin oleh AKBP Indrawiyeni Panjiyoga juga menangkap pria berinisial R.
Saat melintas di jalan tol dalam kota Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Pria ini berperan sebagai perekrut korban dan membantu membuat paspor korban.
Sindikat jual beli ginjal internasional diduga melibatkan sejumlah polisi dan petugas imigrasi.

Meski begitu, Ditreskrimum Polda Metro Jaya Kombes Pol Hengki Haryadi mengatakan
Polisi dan petugas imigrasi yang ditangkap menyatakan tidak mengenal anggota sindikat.
Para petugas ini menerima uang 612 juta rupiah agar para tersangka bisa lolos keluar masuk negara.
Sementara itu, Kadiv Hubinter Polri Irjen Pol Krisna Murti menjelaskan.
Pihaknya mengalami kesulitan dalam upaya penyelidikan sindikat jual beli ginjal internasional.
Hal ini terjadi karena Kamboja.
Yang menjadi lokasi pengambilan ginjal korban.
Tidak menganggap kasus jual beli ginjal sebagai tindak pidana.
Ironisnya, praktik pengambilan ginjal para korban.
Ataupun transaksi dilakukan di sebuah rumah sakit pemerintah Kamboja.
Tindak pidana ini dilakukan di rumah sakit yang secara otoritas itu di bawah kendali pemerintah Kamboja.
Terjadi ya di situ kami sampaikan Rumah Sakit Preket Mealea.
Ini menjadi catatan sehingga kami harus berkomunikasi dengan.
Otoritas yang lebih tinggi, bahkan kami ke staf khusus Perdana Menteri.
Menurut keterangan Direskrimum Polda Metro Jaya,
Kombes Pol Hengki Haryadi, harga ginjal di pasar gelap mencapai 200 juta rupiah.
Para korban menerima 135 juta rupiah.
Sedangkan anggota sindikat mendapat 65 juta rupiah untuk biaya operasionalisasi.
tim liputan cnn indonesia
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia